Buya, ini ada beberapa kebijakan yang sudah ramai hari ini dalam 1-2 hari ini yang dilakukan oleh, dikeluarkan oleh Menteri Agama, misalnya boleh dikeluarkan supaya Buya Syafi'i Ma'arif juga bisa saya bacakan apa yang kemudian dilontarkan oleh Menteri Agama Jenderal Fahrurrazi yang saya bacakan Buya untuk Anda.
Bakal ada, oh ini soal CPNS Bu ya, bakal ada soal pencegahan radikalisme di tes CPNS 2019. Ini langkah-langkah taktis pragmatis yang dilakukan oleh pemerintah.
Ada satu lagi boleh dibukakan. Nah, ini kata Menteri Agama, saya harus bacakan kepada Buya.
Menteri Agama mengatakan bahwa akan larang cadar di instansi pemerintah.
Nah Buya, ini apakah langkah-langkah taktis dan teknis seperti ini memang diperlukan dalam waktu
Dekat, Bu ya. Gimana Anda menilainya?
Tergantung caranya ya, tergantung caranya.
Kalau caranya itu nanti menimbulkan antipati, itu tidak akan efektif.
Tapi kalau caranya menurut saya dipakai di bahasa yang manusiawi, yang arif, ini substansinya memang itu gitu.
Tapi cara pendekatannya tidak bisa cara militer.
Tidak bisa juga secara cara aparat yang selama ini.
Itu tidak akan efektif.
Ideologi itu harus dilawan dengan counter ideologi yang bisa mematahkan mereka.
Perkara orang mengatakan begini ini anti itu oke lah.
Ini betul-betul ya pemerintah ini menurut saya Jokowi pada periode kedua ini betul-betul berpedoman kepada sila kelima Pancasila itu.
Keadilan sosial tadi Buya ya.
Itu dia, itu yang selama ini menjadi yatim piatu sejak merdeka.
Buya, lalu bagaimana kita menghindari kalau tadi kan misalnya Menteri Agama mengatakan bahwa akan ada atau ada pelarangan pemakaian cadar di instansi pemerintah.
Menpar NB katanya ingin melakukan tes radikalisme dalam CPNS. Ini kan hal-hal teknis gini.
Bagaimana kemudian level level kebijakan teknis yang mungkin dianggap untuk membendung radikalisme atau melawan radikalisme ini tidak berbenturan dengan masyarakat Islam pada umumnya, Buya?
Disosialisasikan dengan baik, dijelaskan kepada publik sehingga publik itu faham gitu.
Jangan ini disangka ini mau mojokkan suatu agama, itu tidak bisa.
Jadi disosialisasikan dulu, diberi penjelasan kepada publik ini supaya mereka paham betul ini sudah berbahaya gitu.
Oleh itu pendekatan-pendekatan yang menurut saya harus memakai bahasa antropologi ya.

jadi sistem komando tidak akan berbahaya

jadi sistem komando tidak akan berbahaya

Sistem komando tidak akan pernah.

Buya, ada yang menganggap bahwa kalau radikal itu bisa diidentifikasi dengan pakaiannya misalnya atau suara kerasnya dalam berbicara gitu.
Anda melihatnya seperti apa, Buya?
Simbol-simbol boleh saya, tapi kan kelihatan itu.
Biasanya simbol juga menunjukkan ya ideologi yang mereka anut gitu.
Tapi itu juga tidak sederhana itu.
Belum tentu juga orang-orang yang pakai pakaian begini pasti radikal, belum tentu juga.
Oleh sebab itu kita harus lebih rinci, lebih hati-hati, lebih cerdas melihat ini.
Ada yang meniru umpamanya ke Arab-Araban, itu belum tentu semua radikal.
Tapi pakaian itu kadang-kadang seperti cadar segala macam itu.
Dan saya setuju itu pelarangan cadar.
Itu juga menurut saya budaya budaya yang sudah ketinggalan zaman yang.
Dianggap itu ajaran agama.
Agama tidak mengajarkan begitu.
Jadi Anda setuju ya langkah Menteri Agama untuk melarang cadar dalam instansi pemerintah?
Atau mungkin dalam institusi pendidikan gitu Bu ya?
Apa tujuannya sebenarnya Buya? Kalau dari kebijakan ini menurut Buya?
Setuju. Saya setuju asal dibicarakan dengan yang baik itu.
Jangan frontal, beri pengertian dulu.
Diberi pengertian dulu.
Jadi kalau main larangan nanti itu orang akan hitam putih, jadi repot lagi kita.
So ini saya kata ideologi, ideologi sudah masif sekali.